Ngapain duduk? Mending sekarang kita pura-pura nyari si Yusuf, biar Papa nggak curiga.
Ayo, buruan. Papa ke mana sih? Gimana Papa nih? Yaudah kita ajak pulang aja. Ya udah. Ayo, kasihan. Pa. Pa. Itu Papa.
Udah jadi keputusan Papa. Mana udah kecatat lagi di notaris.
Kita nggak punya kekuatan hukum apa pun buat ngelawan.
Hanya ada satu cara buat batalin keputusan papa itu.
Papa mau jemput Yusuf?
Iya nih, Papa sibuk banget.
Tapi, aduh, gimana?
Gimana kalau Roni aja yang jemput Yusuf, Pak?
Bukannya sibuk kamu hari ini?
Ya lagi nggak sibuk lah, Pa.
Kan Papa tahu sendiri.
Kalau bengkel Roni itu hidup enggan, mati pun nggak mau, Pak.
Mau pergi, Pak?
Gimana kalau lo temenin gue jenguk Jessica?
Kita mau jemput kamu, sayang.
Papa lagi nggak enak badan.
Makanya sekarang yang jemput Kalisa sama Kak Roni.
Pokoknya hari ini Kalisa sama Mas Roni itu mau ngajakin Yusuf jalan-jalan, gimana?
Kita mau jalan-jalan ke mana?
Terserah Yusuf maunya ke mana.
Hari ini kan kita mau jalan-jalan.
Tapi sebelum kita jalan-jalan, kita makan es krim dulu yuk.
Ya Kak, mau.
Makanya siapa yang lebih cepat ya?
1, 2, 3.
Mas Roni kalah.
Kok handphonenya nggak aktif ya?
Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa.
Terutama sama Yusuf.
Lindungi anak saya ya Allah.
Dia tidurnya pulas banget, Mas.
Sepertinya tuh angkot oke tuh.
Sekarang satu rencana kita sudah berhasil, Lis.
Sekarang kita harus beralih ke rencana selanjutnya.
Woi, ngapain lu tidur di tempat gua? Bangun, bangun, bangun.
Ngapain lu di sini?
Udah tahu setoran sepi malah tidur sini lu.
Pindah, pindah, pindah, pindah.
Pa.
Pak, Pak, maafin Pak. Udah.
Ada apa ini?
Katanya kalian mau jemput Yusuf.
Yusuf diculik, Pak.
Tadi waktu kita mau jemput.
Ada dua orang, Pak, yang nyulik Yusuf.
Mereka naik motor terus ngebut.
Kita udah kejar sampai jauh.
Tapi mereka hilang, Pak.
Terus kalian diem aja gitu nggak ngejar?
Lu nih kejar, Pak.
Robi ngebut ngejar.
Tapi mereka itu masuk ke gang kecil, Pak.
Dan mereka menghilang.
Ini juga sampai turun dari mobil.
Dan juga lari mengejar mereka.

Duka yang abadi di dunia.
Papa dulu lupa.
Papa.
Ma.
Papa kenapa, Pa?
Enggak kenapa-kenapa kan, Pak?
Mencari.
Lu ngapain duduk?
Mending sekarang kita pura-pura nyari si
Udah kita ajak pulang aja.
Itu papa tuh.
Kamu ada di mana?
Ya udah, kalau gitu kita kamar ya.
sampai jumpa lagi
Soalnya Roni sudah cek sendiri sama pihak kepolisian.
Dan sekarang jenazah Yusuf ada di kamar mayat rumah sakit.
Kita harus berangkat ke sana.
Malam kan berakhir, hari kan berganti, takdir hidup kan dijalani.
Silakan ditanda.